Itulah sepenggal doa dari teman sekelas Rahmat di SD Negeri Ulim 1 Pidijaya.
Dalam kisah yang viral di media sosial, Rahmat, seorang anak berusia 11 tahun.
Harus mengantarkan ayahnya ke rumah sakit dengan menggunakan becak dari Pidijaya.
Menuju Rumah Sakit Cut Mutia, Kabupaten Aceh Utara.
Jarak yang ditempuhnya terbilang jauh, sekitar 132 km, setara dengan jarak dari Jakarta ke Bandung.
Demi mengobati ayahnya, Rahmat harus merelakan waktu belajar di sekolahnya terabaikan.
Kadang 3 hari sekali sekolah, kadang-kadang 4 hari.
Jadi tidak rutin setiap hari ke sekolah karena merawat orang tua sekaligus mencari nafkah keluarga, Pak.
Menurut kakak kandungnya, Rahmat rutin mengantarkan.
Ayahnya dengan becak sejak sang ayah mengalami sakit 6 tahun terakhir.
Dinas Kesehatan Pidijaya telah menangani kejadian ini.
Serta berjanji akan mengevaluasi semua kader kesehatan desa dan putu desa.
Ayahanda Rahmat yang bernama Rusli sedang dirawat di RSUD Cut Mutia sejak Senin kemarin.
Dan rencananya akan dilakukan operasi.
Kisah Rahmat viral saat salah satu akun TikTok membagikan kisahnya di jagat maya.
Saat mengendarai becak motor, ia dihentikan anggota Satlantas Biren.
Namun, saat melihat kondisi Rahmat, sang polisi ikut menangis.
Lalu datang seseorang yang mendatangkan ambulans menuju rumah sakit.
Ismail M. Adam, Pidijaya, Aceh.